Dan kita akan memantau bagaimana situasi di ibu kota saat ini.
Sudah bergabung bersama kami produser lapangan CNN Indonesia, Syifa Hanifah.
Selamat siang Syifa, bagaimana indikator kualitas udara di Jakarta siang hari ini?
Mengingat ini adalah hari libur ya, harusnya semakin sedikit kendaraan.
Apakah kualitas udaranya membaik?
Selamat siang, Ayu.
Dalam beberapa waktu terakhir ini memang Jakarta dan juga sekitarnya.
Dalam kondisi udara yang tidak baik atau kondisi yang buruk.
Namun memang dalam 4 hari terakhir ini justru hari ini, hari Minggu tanggal 13 Agustus.
Justru Jakarta ini tertingginya dalam hal polusi paling tingginya.
Yaitu dengan indeks kualitas udara 169 AQR.
Dan jika kita melihat memang Jakarta per hari ini, data hari ini.
Jakarta berada dalam peringkat pertama jika dibandingkan dengan kota-kota di dunia.
Di belahan dunia lain dengan tingkat indeks kualitas udara 169 EQ.
Dan masuk dalam kategori merah ataupun tidak sehat.
Sedangkan untuk empat kota lainnya yaitu kota Kuwait di peringkat kedua.
Kemudian disusul Doha, Qatar, kemudian Dubai, Uni Emirat Arab.
Dan juga yang posisi terakhir kelima itu Johannesburg, Afrika Selatan.
Di mana memang jika dibandingkan hari-hari kemarin.
Sejak Kamis hingga hari Sabtu, ini indeks kualitas udaranya masih dalam rentang 140.
Itu artinya untuk rentang 148 itu sendiri sebetulnya masih dalam kondisi tidak sehat.
Bagi kelompok sensitif atau berwarna orange.
Namun untuk hari ini di hari Minggu, hari libur justru malah meningkat seperti itu, Ayu.
Meningkat hingga 169 dan masuk ke dalam kategori merah ataupun tidak sehat.
Dan jika kita bandingkan beberapa data ini dalam beberapa sumber seperti itu tadi.
Dari situs IQAir ini masuk ke dalam sumber kategori tidak sehat.
Kemudian dari situs resmi BMKG sendiri juga menyatakan bahwa udara Jakarta pada hari ini juga tidak sehat.
Namun Ayu, di tempat saat ini saya melaporkan yaitu di Bundaran HI.
Jika kita melihat dari stasiun pemantau kualitas udara tepi jalan di Bundaran HI ini.
Justru mengatakan bahwa udaranya masih dalam kondisi sedang.
Namun jika kita melihat di cuaca siang hari ini dengan kondisi.
Yang terik dengan matahari yang cukup bersinar terik ini.
Namun udara di Jakarta tidak terlihat sebiru itu, tidak berwarna biru cerah.
Dan meski begitu, udara yang buruk di tengah udara yang buruk ini.
Saya melihat sejak tadi pagi hingga saat ini pun masih banyak masyarakat yang melakukan aktivitas outdoor seperti biasa.
Melakukan olahraga Car Free Day, kemudian juga berjalan di trotoar, melakukan mobilitas seperti biasanya.
Namun.
Hanya segelintir saja yang memakai masker. Jadi mayoritasnya memang mereka tidak memakai masker.
Dan jika saya sempat melakukan wawancara dengan salah satu LSM yang berfokus pada pencemaran udara.
Bahwa penyebabnya dari polusi udara terutama di Jakarta ini karena adanya kendaraan bermotor dalam satu dekade terakhir ini.
Kemudian faktor penyebab lainnya yaitu karena adanya kegiatan industri, kemudian pembakaran sampah, proses konstruksi gedung dan juga pembangkit listrik.
Tentunya hal ini dapat berdampak buruk bagi kesehatan, baik itu jangka pendek maupun jangka panjang.
Jangka pendek ini akan berisiko pada iritasi ataupun infeksi saluran pernapasan seperti ISPA maupun pneumonia.
Kemudian untuk jangka panjang ini dapat beresiko menimbulkan penyakit yang cukup serius seperti stroke, kemudian jantung dan juga kanker.
Terutama bagi kelompok rentan seperti bayi, anak-anak, orang tua, dan juga bagi mereka yang memiliki penyakit komorbid.
Kemudian memang dari pihak beberapa pihak LSM, pemerintah dan juga dari sejumlah dokter spesialis ini telah menghimbau masyarakat.
Agar mereka mengurangi frekuensi melakukan aktivitas outdoor ataupun di luar ruangan.
Kemudian jika mereka terpaksa untuk melakukan kegiatan outdoor, terutama seperti hari ini dalam kondisi yang tidak sehat ataupun polusi yang buruk.
Ini direkomendasikan untuk memakai masker selama di luar ruangan.
Kemudian jika di dalam ruangan, di rumah ataupun di gedung.
Direkomendasikan juga untuk menutup jendela dan menyalakan penyaring udara.
Kemudian juga budayakan untuk mengurangi penggunaan kendaraan bermotor ataupun menggunakan kendaraan publik.
Kemudian menggunakan sepeda ataupun berjalan kaki.
Tentunya hal ini untuk berkontribusi dalam pengurangan polusi udara terutama di Jakarta dan sekitarnya. Ayu.
Seperti kata Anda tadi, kami juga menghimbau warga yang ingin berkegiatan di luar ruangan.
Untuk tetap memakai masker. Terima kasih atas laporan Anda, produser lapangan CNN Indonesia, Syifa Hanifah.
Melaporkan langsung dari Jakarta. Selamat siang.